Aku sini aja deh.
Pasti kali nggak tahu kalau aku ngumpet di sini.
Jago main petak umpet.
Mana ya si gendut?
Aku kenapa, Bu?
Tapi sekarang kamu baik baik aja.
Iya, kamu akan baik-baik.
Acara kita berantakan nih.
Saya nggak sengaja.
Ini gara-gara kamu nih.
Acara saya jadi berantakan.
Rafa, Rafa, kamu jangan di situ.
Wah, adalah.
Lah, coba itu.
Bubar, bubar semuanya.
Insiden itu dibubarkan.
Acara debutnya udah selesai.
Sekarang mendingan pada pulang dah ya.
Eh, ngapain pada situ?
Gelang si patu gelang.
Gelang, si Rama-Rama.
Mari pulang bersama-sama.
Udah pulang semuanya.
Eh, orang lagi pada panik.
Kasiannya bapak tua itu.
Kali apa jangan-jangan.
Gara-gara aku lagi kakek itu jadi kesakitan.
Ya enggak lah, Rafa.
Itu bukan salah kamu.
Kamu kan gak sengaja.
Lagian ya kalau aku lihat itu murni kecelakaan.
Jerapah.
Kamu tuh.
Nggak sengaja. Kamu nggak usah ngerasa.
Rasa bersalah ya.
Aduh, mudah-mudahan bapak yang tadi tua itu nggak apa-apa.
Dia bisa main debus lagi.
Aku nggak sengaja tadi jatuhin barang bapaknya.
Om Pimpayung Gambreng.
Ali yang jaga.
Udah deh.
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam.
Aku ngumpet sini aja deh.
Pasti kali nggak tahu kalau aku ngumpet di sini.
Kan aku jago main petak umpet.
Mana ya si gendut?
Kok Ali bisa tahu aku di sini sih?
Kan tong sampahnya kecil daripada badan kamu.
Nah, baru ingat dia.
Makanya jangan kepikiran makan mulu.
Kayaknya soalnya dari arah sana deh.

Dari sini.
Aku harus keluar dari sini.
Wah, kamu kenapa sih?
Kok kayak ketakutan gitu sih?
Kali kadang aku ketemu sama hantu patua itu yang kemarin.
Yang kemarin main debus.
Kamu tuh ada-ada aja deh.
Mana ada kakek tua debus yang kemarin.
Di sini kan jauh dari mana-mana.
Beneran Kak Rafa nggak bohong kok, kalian nggak percaya sih.
Bapak tua itu liatin aku terus.
Pokoknya serem banget terus pucat.
Kamu tuh ada-ada aja deh.
Emang kamu dasarnya penakut.
Yang dilihat apa aja pasti tuh hantu, hantu, hantu.
Mungkin kamu salah.
Ngumpetnya jauh banget.
Halo, April, kamu kenapa sih?
Kalian udah tahu belum?
Isi dari kampung ini.
Itu loh, soal pemain debus itu yang ada di kampung kita.
Katanya pemain debus itu udah meninggal.

Mana?
Banyak warga di sini yang bilang kalau pemain debus itu udah meninggal.
Belum, Mi. Nah, kalau Ali udah selesai bikin PR.
Tolong anterin jahitan ini ke rumahnya Bu Minah.
Rumahnya teh sebelah rumahnya Zara.
Ya, mau nggak?
Nih, tolongin mami ya.
Tuh, awas jangan sampai jatuh jahitannya di jalan.
Ah, Rafa gak usah ikut, Rafa di rumah aja.
Kan Rafa masih banyak PR-nya tuh dikerjain dulu.
Tahu nih, ikut-ikut aja.
Kan PR-nya bisa dikerjain nanti.
Gak ada entar-entaran.
Nanti pulang dari nganterin jahitan keburu capek, akhirnya tidur.
Terus PR-nya gak dikerjain kan?
Udah, mendingan sekarang Rafa di rumah aja.
Kerjain PR-nya sampai kelar.
Udah, Ali berangkat.
Gak enak Bu Mina nungguin ya.
Ah, Mami gitu banget.
Ih, kok jadi ngambek sama mami?
Gini deh, kalau Rafa emang pengen bantuin Mami.
Mendingan sekarang Rafa angkatin jemuran gini di samping rumah.
Dari tadi siang Mami belum angkat, lupa.
Tuh, kalau mami minta tolong.

Kenceng banget ya baju-baju.